Memasuki musim hujan, tumpukan abu vulkanik Gunung Semeru rentan terbawa banjir saat turun hujan.
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Lumajang, Jawa Timur mengimbau warga untuk meningkatkan kewaspadaan.
Bahaya banjir lahar dingin Semeru yang rentan menelan korban jiwa.
Selain keindahan di puncak Semeru, gunung yang terletak di kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru Lumajang, Jawa Timur ini.
Juga menyimpan bahaya besar.
Selama musim kemarau, material vulkanik berupa abu dan bebatuan terlihat menumpuk di bibir kawah.
Saat hujan lebat mengguyur, puluhan ton material ini rentan terbawa banjir ke seluruh jalur aliran lahar.
Menurut data Balai Besar Wilayah Sungai Brantas yang mengendalikan lahar Gunung Semeru,
Menyebutkan terdapat tiga daerah aliran sungai yang menjadi aliran lahar.
Namun dari ketiga sungai ini sejumlah titik kerap dijadikan jalan alternatif oleh warga setempat.
Belum lagi penambang pasir yang beraktivitas di aliran lahar Semeru.
oleh sebab itu badan penambang pasir yang beraktivitas di aliran lahar semeru
Atau BPBD Lumajang menghimbau agar warga meningkatkan kewaspadaan.
Untuk saat ini kondisi puncak Gunung Semeru sesuai dengan laporan dari Pos Pantau Gunung Sawur.
Tetap masih status waspada level 2.
Tapi masyarakat perlu waspada karena akhir-akhir ini hujan di atas begitu deras.
Lahar dingin Gunung Semeru sangat membahayakan warga.
Karena aliran banjir ini sering kali membawa material vulkanik berupa abu, debu, dan bebatuan. Nur Hadi.